Kok kamu diem aja?
Kamu tunggu di sini sebentar. Tante punya bukti yang akan bikin kamu percaya.
Tante, aku nggak percaya sama Tante.
Kamu tunggu di sini.
Sekarang kamu percaya?
Tante, ini kan sendal ibu, Tante.
Tante dapat dari mana sendal itu?
Tante dapat dari mana?
Semua informasi tentang ibu kamu ada di dalam sini.
Tadi ada orang yang datang ke rumah kita. Katanya suruhan Bularas.
Namanya kalau nggak salah Nena.
Kalau tante bohong, mana mungkin tante tahu nama-nama itu.
Sekarang semuanya tergantung kamu, San.
Kalau kamu bersikeras melaporkan tante ke polisi, surat ini akan tante robek.
Gak mungkin, Pak. Aksan tuh orang baik.
Apalagi Aksan tahu kalau uangnya bakal dipakai untuk biaya operasinya Aida, Pak.
Kamu jangan terlalu membela Aksan.
Buktinya semuanya sudah jelas kan?
Bapak yakin kok.
Aksan sekarang butuh uang.
Kamu tahu kan?
Ibunya nggak pulang-pulang dan dia perlu uang untuk menemukan ibunya.
Nggak mungkin, Pak. Aida yakin itu nggak benar.
Singkirkan dulu perasaan kamu sama Aksan, supaya kamu bisa berpikiran logis.
Pak, Aida yakin kalau Aksan nggak salah, Pak.
Aida bakal buktiin kalau itu nggak benar.
Ya udah, coba kalau dia bener mana?
Ya udah kalau gitu, aku bakal panggil.
Pengen ke
Tante jangan pernah Tante robek kertas itu.
Tante tidak akan robek kertas ini.
Kamu harus berjanji kamu tidak akan melaporkan tante.
Jangan pernah robek-robek itu.
Hasan, aku tahu kamu nggak mungkin kabur.
Kamu pasti ada di sini kan, San? San, aku
Mau tanya sesuatu.

Aku harap kamu jawab jujur ya, San.
San, kenapa kamu bilang kalau uang bapakku tiba-tiba kebakar?
Kenapa kamu bilang kamu tahu uangnya ada di mana, tapi tiba-tiba uangnya udah nggak ada?
San, kamu harus diam.

Iksan, mumpung ada Bapak dan Bondan di sini, mendingan kamu jelasin sama
San, kok kamu diem aja?
Aku yang hilangin kesempatan kamu untuk operasi.
Aku yang ngilangin harapan kamu untuk.
Untuk hidup lebih lama.
Itu semua benar.
Bapak kira selama ini kamu adalah orang baik.
Orang yang penuh perhatian sama Aida.
Lu tahu kan?
Dan nyawa Aida tuh bergantung sama duit itu.
Tapi kenapa lu hilangin? Bondan, Bondan, udah Bondan. Udah. Kalau ini
Kamu harus berurusan dengan polisi.
Gimana ini kok jadi panjang begini?
Kalau urusannya sampai polisi.
Bisa-bisa ketahuan kalau aku yang ngambil.
Kamu jangan diem aja.
Kita nggak boleh membiarkan mereka.
Tante yang diam.
Kalau semua ini bukan gara-gara ibu.
Gak akan pernah, Tante.
Nggak akan pernah aku belain tante.
Terkutuk si Aksan itu.
Biar dia tahu rasa.
Biar dia mendapatkan ganjaran.
Sudah, lepaskan Bapak.
Biar Bapak laporkan dia ke polisi.
Biar dia dipenjara sekalian.
Pak, Aida mohon sama Bapak, jangan.
Ya ampun, San, ada polisi.
Aida yakin Aksan nggak salah, Pak.
Aida yakin bukan Aksan yang ngambil semua uangnya.
Aida mohon jangan, Pak.
Aida mohon jangan laporin Aksan ke polisi, Pak.
Kenapa kamu terus-menerus membela dia?
kamu kan tau dia salahkanmu
Dia sudah merampas semua kesempatan kamu untuk hidup.
Pak, apa pun akibatnya.
Kalaupun Aksan di penjara.
Kita juga nggak mungkin dapetin uangnya lagi kan, Pak?
Udah terlalu banyak, Pak, kekacauan yang terjadi malam ini.
Aida capek.
Mendingan sekarang kita pulang ya, Pak.
Mendingan kita pikirin gimana caranya kita dapetin uang itu lagi.
Yang sudah ada.
Kalau memang seperti ini mau kamu.
Syukur, San, polisinya udah pergi.
Mereka nggak jadi laporin kamu ke polisi, San. Bondan.
Pak.